Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pemirsa, Bupati Pangandaran JJ Wiradinata membentuk tim khusus.
Untuk mengungkap kasus pungutan liar dan intimidasi.
Dari aparatur pemerintahan daerah terhadap ASN guru di SMPN 2.
Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat, Hussein Ali Rafsanjani.
Sebelumnya Hussein adalah seorang guru ASN guru di Kabupaten Pangandaran.
Memilih mengundurkan diri sebagai ASN Pemkab setempat.
Karena tidak mau mencabut laporan dugaan praktik pungli.
Yang telah dialaminya di Pangandaran.
Untuk membahasnya kami telah terhubung kembali dengan Pak JJ Wiradinata,
Bupati Pangandaran, selamat sore.
J.
Assalamualaikum.
Pak JJ nampaknya menggema ya Pak ya, suaranya mungkin bisa diatur.
Iya, ini sudah membaik.
Ini sudah membaik. Ini sudah. Baik.
Boleh saya minta audio Zoom atau audio laptop Bapak mungkin bisa dikecilkan.
Baik, Pak JJ.
Pak JJ, kami juga sedianya mengundang Pak Hussein Ali Rafsanjani.
Guru yang mengaku dipungli kemudian diintimidasi.
Tapi yang bersangkutan.
Terus, terus, terus tajam.
Ini sudah kembali bisa berkomunikasi, Pak JJ?
Baik, sedianya kami juga mengundang Pak Hussein.
Tapi yang bersangkutan tidak bisa memberikan jawaban pasti.
Atau tidak menjawab merespon kami.
Tapi kita lanjutkan dialog ini, Pak JJ.
Pak JJ, kalau dari perkembangan tim investigasi sejauh ini.
Apa yang telah ditemukan setelah menonaktifkan dari Kepala BKPSDM?
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Sibuk.
jadi ini luar biasa

Heranov dan hadirin sekalian.
Saya ketemu dengan Kang Hussein itu hari Kamis tanggal 11.
Hampir 1 jam saya bicara.
Saya lebih bicara hati-hati.
Tidak mengedepankan sebagai bupati.
Tetapi hati hati sebagai kakak, sebagai orang tua.
Sebagai teman sehingga teman sangat cair.
Dan saya mendapatkan banyak hal ya.
Yang disampaikan oleh Kang Hussein.
Yang kedua tentu setelah itu saya.
Ketemu dengan pihak terkait, terutama BPKSDM, Kabupaten Pangandaran.
Dan beberapa pihak yang terlibat pada saat pengadaan seleksi.
TPS tahun 2020.
Sampai dengan latsar dan sampai pelantikan.
Tentu saya waktu saya mendapat keterangan.
Ada tiga persoalan.
Persoalan pertama adalah tentang pengunduran diri saudara Hussein.
Yang kedua tentang intimidasi dan tentang pungli.
Pengunduran diri Kang Hussein ini tentu tidak berdiri sendiri.
Bagi akibat dari adanya intimidasi dan tekanan.
Yang berkaitan dengan laporan dia, laporan Kang Hussein ke lapor.id.
Sebagai bagian dari itu.
Ada tiga persoalan tentu, yang pertama itu, yang kedua.
Yang tiga ini saya sebutkan tadi.
Dan tentu kita urai dan kita tangani.
Yang pertama tentang Kang Hussein.
Dan kita sudah sepakat.
Pak Gubernur juga kita dialog diskusi dengan Pak Gubernur.
Beliau juga memberikan saran.
Akhirnya sepakati bahwa Kang Hussein ini.
Tentu masih tetap menjadi ASN.
Ya, posisi sebagai ASN.
Nah, apakah Pak Kang Hussein ini berada di Pangandaran atau di Bandung?
Sesuai dengan tawaran dari Pak Gubernur.
Tentu kami serahkan sepenuhnya Kang Hussein.
Walaupun sebetulnya Kang Hussein masih punya kewajiban.
Sesuai dengan ketentuan dan komitmen.
Antar Pemda dengan Kang Hussein.
Beliau harus mengajar minimal 8 tahun di Pangandaran.
Karena sesungguhnya adalah.
Seleksi itu adalah sesuai dengan kebutuhan.
Itu yang pertama.
Yang kedua tetapi.
Ya, tetapi karena kondisi yang luar biasa.
Saya tentu melihat berbagai aspek kondisi.
Dan lain sebagainya.
Maka tentu itu menjadi diabaikan.
Dan tentu kita serahkan kepada Kang Hussein.
Sudah sepakat dengan Kang Ujang.
Dan ada keinginan Kang Hussein untuk pindah ke Bandung.
Dan tentu kita sedang proses.
Yang mudah-mudahan dalam 1-2 hari sudah selesai.
Itu yang pertama selesaikan.
Yang kedua mengenai intimidasi.
Ya, saya pelajari tentang mekanisme aturan.
Kalau ada pengaduan.
Apa yang harus dilakukan oleh Pemda dan sebagainya.
Itu sudah ada protapnya.
Yang diatur berdasarkan peraturan bupati.
Ya, tentang penanganan.
Apabila ada aspirasi.
Kritis dan sebagainya.
Itu ada SOP.
Saya melihat ini persoalannya.
Itu tidak ditangani sesuai dengan.
Apa yang menjadi keharusan.
Tetapi ditangani dengan pola pola.
Semacam arogansi kekuasaan.
Ya, dengan pola-pola.
Yang tidak prosedural.
Pola-pola yang tidak sesuai dengan SOP.
Kang Hussein dipanggil.
Ya, dan tentu di sanalah.
Persoalan menjadi timbul dan menjadi besar.
Itu yang pertama.
Indikasi tentang intimidasi.
Yang paling kecil saja,
Jam orang dipanggil.
Itu merupakan intimidasi, tidak dikasih makan.
Tidak diperlakukan sebagai
Nah, mestinya itu bagian dari.
Dan lain sebagainya yang sudah dilaporkan Kang Hussein kepada saya.
Pada saya dan saya klarifikasi.
Ketika rapat dengan BPSDM dan sebagainya.
Yang kedua melalui politik uang.
Nah, ini yang masih sumir.
Karena apa? Karena.
Dalam pengadaan seleksi.
Di dalam pengadaan ASN.
Seleksi penerima CPNS.
Itu dibiayai oleh kita semua.
Sesuai dengan ketentuan undang-undang.
hanya pada tahun dua ribu dua puluh
Kita sedang mengalami pandemi.
Badan yang menyelenggarakan.
Bisa namanya Pusdikmin.
Tidak mungkin akan dilaksanakan.
Pasar itu dengan sistem.
Dan itu disampaikan.
Bersih kepada kita sekalian.
Sehingga tentu kita sedang.
Maka anggaran yang tidak perlu kita coret.
Termasuk di dalamnya adalah.
Anggaran untuk berangkat ke sana.
Untuk pemberangkatannya ke sana. Baik.
Ya, untuk memberangkatkan ke sana.
Itu yang kita coret.
Itu yang kita sorry.
BPSDM adalah itu membiarkan itu.
Betul ada kesepakatan.
Tapi Kang Usep sudah menyampaikan.
Menyampaikan klaim, saya tidak punya uang.
Saya akan berangkat sendiri.
Ya, dan itu oleh angkatannya.
Tidak digubris dan menjadi.
Kewajiban itu Kang Hussein timbul.
Di sana yang kedua adalah resap lasat.
Foto dan kalau lain-lain.
Ini yang kita dalami, yang dalami.
Pola itu menjadi.
Pungli atau bukan. Tetapi yang jelas.
Ya, yang jelas bahwa.
Seleksi ini menjadi tanggung jawab.
Dari A sampai Z. Kalaupun.
Ada persoalan tentu.
Menjadi persoalan yang harus diawasi.
Dan kita luruskan.
Ketika motion komplain dan sebagainya. Jadi ada tiga.
Ada tiga persoalan, Kang Hussein tetap.
PNS sudah kita kabulkan.
Dan artinya bahwa kita melihat.
Ini ada sesuatu yang tidak beres.
Sama dengan Pak Gubernur, Kang Hussein tetap ASN.
Persoalan adalah atau.
Yang kedua intimidasi tentu kita ada.
Indikasi itu. Dan.
Politik pungli. Nah, karena
Saya menjadi subjek dan objek.
Ini maka BPSDM.
Nonaktifkan sampai dengan tim memberikan kami pada tanggal 16. Pak JJ, saya belum paham.
Bang Jeje, saya belum paham.
Soal aturan pelatihan.
CPNS ini. Mungkin publik juga di rumah.
Bertanya Pak JJ, apakah
Dalam sebuah aturan itu.
Kalaulah ada pungutan.
Yang disepakati bersama.
Ada kesepakatan yang
Disetujui oleh berapa anggota.
PNS, tapi menabrak undang-undang.
Telah diatur di aturan CPNS.
Apakah bisa berlaku seperti itu? Meskipun
Yang bersangkutan tidak punya uang.
Itu yang sedang kita dalami.
Satu, apakah itu melanggar undang-undang?
Ya, yang kedua adalah.
Ketika ada seseorang yang
Mengatakan tidak punya uang.
Apa yang harus diambil?
Ya, sebetulnya uangnya.
tidak besar cuma delapan puluh juta
Kalau, nah kebiasaan kita nih.
Kebiasaan kita, kultur kita, para pejabat ini tidak mau.
Tidak mau pusing.
Biasanya begitu, sehingga dia tidak memantau dengan baik, tidak memantau.
Mengenai apa yang terjadi.
Ketika ada persoalan.
Itu yang kita lihat, Mas Heran.
Baik, tapi kalau Anda sudah
Dhani Hamdani ya, Kepala BKPSDM.
Ada juga orang yang Anda sebutkan tadi.
Sejumlah pihak mengintimidasi Pak Hussein.
Pihak yang mengintimidasi.
Hussein juga dipanggil.
Atau dinonaktifkan, Pak, hingga hari ini?
Nanti oleh tim.
Tim akan mendalami itu, tetapi tentu.
Yang paling bertanggung jawab.
Terhadap sikap, terhadap perilaku.
Yang tidak diatur.
Yang bertentangan dengan nilai-nilai yang sudah.
Disepakati bersama ketika ada pengaduan.
Tentu yang paling bertanggung jawab adalah.
Orang yang menjadi.
Penanggung jawab, yaitu Kepala BPSDM, Mbak.
Kira-kira begitu. Tentu nanti ke bawah kita akan lihat.
Saja dan bagaimana.
Kang Hussein telah panjang lebar.
Ngobrol kepada saya mengenai siapa dan.
Bagaimana yang terjadi ketika.
Pemanggilan itu, Mas Heranov.
Pak JJ, boleh jabarkan kembali.
Pak, publik juga mungkin belum menangkap.
Intimidasi yang diberikan ke Hussein.
Seperti apa bentuk ancaman?
Intimidasi yang diberikan?
Narasinya seperti apa?
Seharusnya ketika ada aduan.
Kan sudah ada SOP nih Pak.
Ya, pelapor ini harus dilindungi.
Kita ada WBS, ya, ada sistem.
Ada situs web.
Sudah harus dilindungi.
Ya, harusnya adalah.
Laporan itu apa yang terjadi, apa yang
Apa yang dilakukan dan bagaimana.
Membantahnya apabila itu tidak benar.
Kesalahan mensikapinya adalah dipanggil.
Itu keluar-keluar dari SOP-nya keluar.
Ketentuannya, ya.
Di sana tentu 6 jam saja itu sudah.
Kalau kita dipanggil 6 jam.
Dalam satu persoalan pasti sudah merasa.
Tertekan kan seperti itu.
Terancam akan dipecat dan lain sebagainya.
Ada lagi.
Kalau tidak ada yang mengaku, maka seluruh.
CPNS-nya seluruh angkatan.
Akan ditangguhkan. Kira-kira begitu.
Dan masih banyak lain yang sedang kita dalami oleh tim.
Pak Mas Heranov.
Baik, ini kan saya juga.
Bertanya-tanya ya Pak JJ, kenapa ini
Sampai urusannya harus ke pemerintah pusat.
Sedangkan Anda punya.
Inspektorat Pangandaran di sana untuk mengusut ini?
Pak JJ? Oh enggak, kita tangani, Pak.
Ini kan menjadi kewenangan.
Pemerintah Kabupaten Pangandaran, saya kan PPK-nya.
Pembinaan kepegawaian di Kabupaten.
Panganan saya sebagai penanggung jawabnya.
Ini ditangani oleh kita, Pak.
Belum sampai ke pusat berarti ya Pak?
Menjadi isu nasional kan.
Minta klarifikasi berbagai proses. Tapi penanganan ini.
Tanggung jawab pemerintah daerah Kabupaten Pangandaran.
Tentu kami juga berkoordinasi dengan.
Pak Gubernur sebagai bagian.
Yang penting di dalam.
Penyelenggaraan pemerintahan di Jawa Barat ini.
Kira-kira seperti itu. Baik.
Tidak sampai dengan Hussein.
Apalagi yang Anda temukan di kasus pungutan liar?
Yang terjadi di Pemkab Pangandaran.
Sejauh ini, Pak JJ?
Nanti saya belum bisa menyampaikan secara rinci.
Karena saya masih menunggu tim sampai hari Selasa.
Apa yang terjadi.
Apakah ada pelanggaran kode etik?
Apakah itu kategori sedang?
Dan siapa saja yang terlibat.
Tentu kami menunggu itu. Tetapi sebagai
Obyek dan subyek dan indikasinya ada, maka.
Kepala BPSDM kita.
nonaktifkan sementara.
Kami dukung upaya dari tim khusus.
Tim investigasi untuk mengusut tuntas kasus ini.
Dan kasus-kasus temuan lainnya, Pak JJ.
Selaku Bupati Pangandaran.
Telah bergabung sama kami di.
CNN Indonesia Newsroom. Assalamualaikum.
Terima kasih atas waktunya, Pak JJ.
Saya boleh bicara sebentar? Salam sehat. Oh,
Silakan closing statement Anda.
Jadi gini, ini menjadi pembelajaran semua pihak. Kasus Lampung.
Tidak mengacu pada.
Ketentuan perundang-undangan yang berlaku.
Tapi lebih mengedepankan.
Lebih mengedepankan keakuannya.
Saya kira ini menjadi pembelajaran semua pihak.
Apabila ada hal seperti itu.
Saya menyadari sekali.
Saya sebagai orang yang diberi amanah oleh.
Masyarakat. Untuk kesejahteraan.
Pangandaran tentu implementasi daripada.
Teknisnya adalah berada di.
Maka dia akan.
Kinerja akan baik. Tapi kalau mereka diganggu.
Dengan suasana yang tidak tenang seperti sekarang.
Tentu ya konsep pengabdiannya juga akan.
Terganggu, kira-kira seperti itu.
Demikian Pak Seranov, terima kasih. Baik.
Baik, terima kasih.
Sepakat dengan Anda tadi.
Tidak ada pembenaran untuk bagi yang
Arogansi kekuasaan begitu ya Pak JJ.
Terima kasih atas waktu Anda bersama kami di Newsroom.
Ada Pak JJ Wira.
Dinata langsung dari Pangandaran.
Assalamualaikum, salam sehat Pak JJ.
Waalaikumsalam Mas Heranov, terima kasih.